Sejumlah dinosaurus tiba-tiba mengamuk saat keluar dari kandangnya.
Para pawang sampai kerepotan untuk menenangkan tiga ekor binatang purba tersebut.
Itulah salah satu atraksi yang ditampilkan pengelola Mojosemi Forest Park.
Di wisata alam lereng Gunung Lawu, Kecamatan Plaosan, Magetan.
Dinosaurus Park memang merupakan wahana andalan yang jarang ditemui di tempat lain.
Pengunjung juga bisa berkeliling sambil menunggangi dinosaurus.
Ada 18 dinosaurus dari berbagai jenis yang ditampilkan di sini.
Meski terkesan menyeramkan dan menegangkan bagi sebagian pengunjung anak-anak,
Namun mereka mengaku senang dan terhibur.
Oh lucu, nggak takut?
Replika dinosaurus ini ditempatkan di tengah hutan.
Sehingga terkesan seperti hidup di alam nyata.
Pengunjung dapat berinteraksi langsung dengan berfoto atau sekedar memegangnya saja.
Pertunjukan langka sering digelar oleh pengelola pada akhir pekan atau hari libur.
Cerita dan tema berbeda dihadirkan agar pengunjung tidak bosan.
Pengunjung sebenarnya lebih tertarik.

Si dinosaurus yang saat ini kita angkat ini adalah dinosaurus yang sempat viral dulu.
Jadi banyak dari mereka yang intinya menunggu kehadiran dinosaurus ini.
Dengan tiket masuk sebesar Rp35.000.
Pengunjung akan mendapat edukasi tentang aneka jenis dinosaurus.
Masih kurang seru?
Sekarang kita lanjutkan jalan-jalan ke kawasan wisata Puncak 2 di Kabupaten Bogor.
Bogor, Jawa Barat.
Di objek wisata Villa Kayangan ini punya ayunan setinggi 17 meter.
Dengan latar pemandangan persawahan di pegunungan.
Pengunjung akan ditarik oleh petugas kemudian dilepaskan.
Sehingga membuat mereka seolah-olah melayang di udara.
Sensasi inilah yang dirasakan sebagai sebuah tantangan.
Tapi jangan khawatir, setiap pengunjung akan dikenakan peralatan keamanan sesuai standar.
Ada juga wahana flying fox setinggi 10 meter dengan panjang 100 meter.
Di wahana ini wisatawan juga bisa merasakan sensasi melayang.
Sembari menikmati pemandangan pegunungan.
Senang, kaget, seru.
Bahan apa lagi yang sudah dicoba selain ini?
Oh, paling kereta gantung, sepeda gantung.
Seru banget sih dengan pemandangan yang indah dan semuanya safety banget.
Yang hobi berfoto-foto dengan pasangan.
Ada sepeda gantung dan becak gantung yang bisa dinaiki oleh dua orang sekaligus.
Wahana ini juga diminati oleh wisatawan karena latar pemandangannya yang indah.
Untuk bayarnya untuk ayunan ekstrim itu di 25.000.
Becak gantung 25.000.

Pemandangan di kawasan Puncak 2 ini memang terkenal masih asri dan dapat dinikmati dari ketinggian 1200 mdpl.
Tim Liputan CNN Indonesia.